Sebuah drama musikal remaja dipentaskan sebagai bagian dari perayaan Hari Raya Paskah.
Drama musikal ini berisi kisah sengsara Yesus Kristus hingga kebangkitannya.
Drama diawali dengan adegan saat Yesus berdoa di Taman Getsemani memohon kekuatan.
Karena ia tahu esok ia harus menyelesaikan karya keselamatannya.
Kemudian salah satu murid Yesus yang bernama Yufas Iskariot berkhianat.
Dengan memberitahukan kepada prajurit Romawi untuk menangkap Yesus.
Yesus pun kemudian ditangkap dan diadili.
Ia disiksa sebelum akhirnya wafat di kayu salib.
Pada hari ketiga saat sebagian muridnya berkunjung ke kubur Yesus.
Mereka mendapati jenazah Yesus sudah tidak ada.
Mementaskan drama musikal dengan durasi 1 jam dengan melibatkan 50 anak usia remaja tentu tidak mudah.
Seperti yang diungkapkan sutradaranya, Sony Wibisono.
Persiapannya kita cukup singkat ya, 1,5 bulan.
Mengumpulkan anak-anak, kemudian proses pemilihan peran, terus mulai melatih mereka.
Sebenarnya kalau kesulitannya itu karena anak-anak usia bir.
Jadi baru usia dari kelas 5 SD sampai kelas 3 SMP itu tentang konsentrasi.
Tapi begitu mereka tahu jalan ceritanya, tahu benang merahnya, mereka mudah sekali dilatih.
Sementara bagi pemeran butuh penghayatan khusus untuk memerankan tokoh seperti Yesus dan Yudas Iskariot.
Berkumpul di suatu tempat.
Harus sampai bikin orang lain menangis.
Terus saya coba semaksimal mungkin, nyanyinya saya latih lagi waktu tadi ganti baju.
Terus akhirnya sekarang udah bagus hasilnya. Oke.
Untuk apa keteladanan Yesus itu seperti apa sih sebenarnya?
Kalau teladan Yesus itu dia rela berkorban demi manusia, menebus dosa manusia.
Kalau dalam kehidupan sehari-hari mungkin bisa berbuat baik kepada teman.
Patuh pada orang tua, terus cinta pada sesama.
Drama musikal ini dipentaskan oleh Bina Iman Remaja dari Gereja Katolik Santa Matius Penginjil Bintaro, Kota Tangerang Selatan.
Selain untuk memperingati Hari Raya Paskah,
Pementasan ini juga bertujuan untuk meningkatkan percaya diri, kreativitas,
Dan tentunya membuat anak-anak lebih mengerti dan memahami makna Hari Raya Paskah.
Turnya, Tangerang Selatan, Banten.